Komisi Disiplin PSSI merilis hasil investigasi terkait meninggalnya dua bobotoh saat laga Piala Presiden 2000.
Antara Persib Bandung versus Persebaya Surabaya di Stadion Gelora Bandung Lautan Api pada 17 Juni lalu.
Dalam rilisnya, Komdis PSSI Erwin Tobing menyatakan ada beberapa poin yang dihasilkan dari investigasi pihaknya.
Komdis menyatakan kinerja panitia pelaksana pertandingan Persib versus Persebaya memiliki kelebihan dan kekurangan.
Sejumlah kelebihan Panpel Persib adalah sudah melakukan persiapan yang cukup baik.
Termasuk menyediakan ambulans hingga menyediakan layar lebar di luar stadion.
Namun Komdis PSSI tidak menutup mata, Panpel Persib juga memiliki sejumlah kekurangan.
Panitia Persib dianggap kurang sosialisasi terkait jumlah tiket yang dijual.
Selain itu, mereka dianggap kurang sigap dalam melakukan penguraian saat terjadi penumpukan supporter yang ingin masuk GBLA.
Komdis setuju jika laga sisa lanjutan Piala Presiden.
Grup C dipindahkan ke Stadion Sijalak Harupat dan digelar tanpa penonton.
Dalam waktu dekat, Komdis PSSI akan melakukan sidang untuk mengambil keputusan terhadap insiden di GBLA itu.